Saudara, Bank Indonesia menyediakan 197 triliun rupiah lebih untuk layanan penukaran uang baru di momen Ramadan dan Idul Fitri tahun ini.
Antrean panjang untuk menukar uang baru terjadi di sejumlah daerah.
Sejak Bank Indonesia resmi membuka layanan penukaran uang baru Lebaran, antrean penukaran uang mulai tampak di sejumlah daerah.
Di Cirebon, Jawa Barat, warga bahkan berdesakan dan saling dorong saat antre penukaran uang baru di depan Masjid Raya At-Taqwa.
Sebagian besar warga mengaku kecewa karena petugas mendahulukan pendaftar online sehingga warga yang datang langsung kehabisan kuota.
Petugas Bank Indonesia Cabang Cirebon menyebut aksi saling dorong karena ketidakpahaman warga soal prosedur penukaran uang yang bisa didaftarkan lewat laman Pintar BI.
Kurangnya pemahaman kepada masyarakat.
Karena mungkin tiap tahun dia biasa tidak daftar atau belum mempunyai HP biasanya.
Jadi kita hari ini mengedukasi masyarakat untuk ayo sama-sama kita daftar online untuk minggu berikutnya yang kuotanya itu lebih banyak.
Agar tidak terjadi tidak bisanya nuker buat masyarakat ini.
Antrean panjang penukaran uang juga terjadi di Kota Madiun, Jawa Timur.
Antrean bahkan terjadi sebelum mobil kas keliling Bank Indonesia tiba.
Dengan membawa KTP dan bukti pendaftaran, warga menukar uang mulai dari pecahan 1.000, 5.000, 10.000 hingga pecahan Rp50.000 untuk Lebaran.
Di ibu kota, puluhan warga mengantre untuk menukarkan uang pecahan di mobil BI yang terparkir di pusat pasar Batu Akik, Jatinegara, Jakarta Timur.
Tak hanya warga Jakarta Timur, sejumlah warga dari Jawa Barat datang untuk mendapatkan uang baru.
Warga mengaku terhambat karena laman Bank Indonesia sempat error.
Karena aplikasinya sempat error. Jadi tahu-tahu pas udah benar lagi aplikasinya, enggak aplikasi sih sebenarnya, website ya.
Pas websitenya sudah benar, nggak tahu udah full antrian, jadi nggak ada lagi.
Dan kan pas di Instagramnya BI-nya kan bilang go show bisa tuh ya. Jadi ya udahlah datang aja gitu.
Bank Indonesia tahun ini menyediakan uang tunai sebesar 197.
Enam triliun rupiah untuk kebutuhan Ramadan dan Lebaran.
Jumlah uang yang disediakan tahun ini naik 4,65% dibanding realisasi tahun 2020.
Masyarakat bisa menukar uang langsung lewat kas keliling Bank Indonesia yang tersebar di 4.264 titik.
Atau bisa memesan terlebih dahulu via laman pintar.go.id.
Pengguna bisa memilih lokasi, tanggal, dan waktu yang diinginkan.
Rupiah. 196,7 T ya.
Naik sedikit, Pak, karena memang kita sudah memperhitungkan akselerasi digital.
Ya, ada non tunai, jadi kita agak berkurang sedikit.
Dan yang baru di dalam poin yang kedua ini, Pak, adalah kami penukarannya nambah.
Saya minta nambah, Pak, dari 3,8 ke 4.
Antrinya panjang di jalanan, drive thru segala macam.
Sehingga saya mendorong website pintar itu, Pak.
Ada QR code plus ada jamnya, Pak.
Jadi orang itu jangan datang dari pagi sampai sore.
Layanan penukaran uang keliling untuk momen Lebaran dan Idul Fitri 2024.